Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada cerita menarik dari Rasulullah Muhammad SAW.
Ketika ia akan berjalan menuju ke puncak melalui Isra Mi'raj.
Nabi transit di Palestina dan di situ memimpin sholat dan makmumnya adalah para nabi.
Setelah sholat, para nabi itu mohon, ya Allah, seandainya bisa kami mendapatkan kehidupan.
Dihidupkan kembali untuk menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW.
Tidak perlu membawa ajaran agama kami.
Ditanya oleh Rasulullah Muhammad SAW.
Kenapa ingin menjadi umat saya?
Karena engkaulah satu-satunya mendapatkan kemuliaan bulan suci Ramadan.
Khususnya Lailatul Qadar.
Yang Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahr.
Bisa berlipat ganda sampai ribuan.
Kata Alfon dalam bahasa Arab pada waktu turunnya Al-Quran.
Sehingga ulama tafsir itu mengartikan Alfon itu ribuan tahun.
Atau beribu-ribu tahun, beribu bulan.
Bukan saja 1000 bulan, tapi ribuan bulan.
Nah, itulah kemuliaan Lailatul Qadar.
Lailatul Qadar, para pemirsa.
Itu akan terjadi satu kali dalam setiap bulan suci Ramadan.
Mudah-mudahan pada malam ini akan turun Lailatul Qadar.
Tapi ciri-cirinya Lailatul Qadar seperti yang berkembang di dalam.
Kisah-kisah dan cerita-cerita Israiliyat.
Atau cerita-cerita masa lampau.
Walaupun dalam hadisnya sebetulnya itu.
Saya sudah meneliti itu tidak valid ya.
Tidak terlalu sahih.
Misalnya kalau terjadi malam nuzul Quran.
Atau terjadi Lailatul Qadar.
Itu tiba-tiba terjadi keheningan.
Tidak ada angin yang bertiup.
Tiba-tiba ada burung yang bersahut-sahutan.
Tiba-tiba ada awan yang lain.
Menampakkan cahayanya sendiri.
Itu memperlihatkan tanda-tanda ajaib.
Langit juga cahayanya berubah.
Nah, saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya.
Tanda-tanda seperti ini tidak dimunculkan dalam hadis sahih.
Mungkin adalah maksudnya memberikan motivasi.
Kepada orang yang menanti Lailatul Qadar.
Bagi kita tidak perlu menuntut, menunggu, dan menantikan Lailatul Qadar.
Lakukan optimalisasi bulan suci Ramadan.
Mulai dari hari pertama sampai hari terakhir pasti kita akan berjumpa dengan Lailatul Qadar. Bagi para sufi, bagi para salikin, bagi para pencinta.
Maksud Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Al-Lailah dalam bahasa Arab itu sebetulnya banyak artinya. Ya, secara lugawi lailah memang itu bisa berarti malam. Tetapi secara simbolik dalam syair-syair bahasa Arab itu, al-lailah itu bisa berarti keheningan, kesyahduan, kesenduan, kehangatan, kepasrahan, kehusyuan. Jadi kalau kita mampu menciptakan keheningan sekalipun siang bolong, menurut ulama-ulama ahli semiotik ini atau menurut ahli-ahli bahasa ini, siang bolong itu juga bisa berarti al-lailah. Al-lailah itu artinya keheningan. Lagi pula memang kalau yang diukur itu adalah malam, malam menurut siapa? Tengah malam di Indonesia berarti siang bolong di Amerika di bawah ini kan. Iya. Atau ukurannya Saudi Arabia misalnya.
mungkin itu yang disebut dengan laylatul qadr
Jadi para pemirsa yang saya muliakan.
Tidak ada salahnya kita menunggu, menuntut Lailatul Qadar.
Terutama malam ganjil 10 Ramadan seperti yang ditradisikan.
Karena memang ada hadisnya.
Diduga keras bahwa malam Lailatul Qadar itu.
Ashrul Awakhir, 10 terakhir Ramadan.
Khususnya pada malam-malam ganjil.
Nah, mudah-mudahan kita nanti insya Allah.
Bulan Ramadan ini kita betul-betul menjumpai bulan suci Ramadan dengan penuh kesiapan.
Karena itu para pemirsa.
Pada 10 terakhir Ramadan.
Mestinya kita mengoptimalkan.
Pada masa Nabi, para pemirsa.
Terakhir Ramadan itu.
Itu membentangkan tali dari tiang ke tiang.
Karena kakinya bengkak karena sholat.
Tapi dia selalu mau sholat.
Nah, kita kan.
Terakhir Ramadan itu kadang-kadang itu ngorok.
Nggak ada bedanya dengan di luar Ramadan.
Minggu pertama penuh sampai ke saf belakang itu.
Tetapi hari-hari terakhir Ramadan.
Kembali seperti normal.
Satu saf, dua saf di masjid-masjid itu kan.
Nah, tapi ada kualitas umat Islam yang berbeda sekarang ini.
Makin akhir Ramadan semakin penuh.
Sebelum Covid datang.
Istiqlal itu tidak pernah terjadi sebelumnya.
Penuh sampai lantai 5 ini.
Dari Bogor, dari Bandung, bahkan dari Bengkulu, dari luar kota.
Untuk meraih Lailatul Qadar.
Mudah-mudahan Lailatul Qadar.
Insya Allah kita bisa rasakan nikmatnya pada tahun ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.